Di kota Surabaya, angka kasus COVID-19 masih terus bertambah.
Semakin banyaknya kasus tentunya berdampak pada ketersediaan tempat isolasi bagi pasien.
Baik dengan kondisi klinis ringan hingga berat.
Salah satu tempat isolasi rujukan COVID bagi warga Surabaya yang menderita COVID.
Dengan gejala klinis ringan hingga sedang.
Pemerintah Kota Surabaya menyediakan asrama haji.
Menurut data hingga 10 Februari 2021,
Dari 641 bed isolasi yang tersedia,
Baru 35% yang terisi.
Saat ini pemerintah Surabaya berencana untuk menggelar operasi ke hotel di Surabaya.
Agar tidak menjadi tempat isolasi diam-diam bagi pasien COVID-19 tanpa gejala.
Epidemiolog Unair Surabaya mengimbau kepada masyarakat.
Agar tidak melakukan isolasi mandiri di tempat yang bukan menjadi rujukan perawatan COVID.
Menurutnya hal tersebut bisa berbahaya karena pasien tidak mendapatkan pelayanan medis yang tepat.
Dan berbahaya bagi lingkungan sekitar yang tidak waspada.
Ya, seseorang itu harus menyatakan dirinya.
Dengan pihak hotel resepsionis.
Bahwa dia adalah seorang yang sedang positif.
Dan memang sebetulnya tentu.
Untuk hotel yang digunakan untuk isolasi mandiri.
Harus hotel khusus, tidak boleh sembarang, makanya tidak boleh.
Diam-diam orang itu kemudian tinggal di hotel tertentu untuk isolasi mandiri.
Orang kan tidak waspada karena dia tidak tahu bahwa di situ ada yang sedang positif.
Dan dia bisa menjadi.
Penular orang sehotel, baik itu tamu lain maupun petugas hotel gitu.
Ya, jadi tidak boleh orang itu diam-diam menutupi status status dirinya. Ya.
Beberapa hotel di Surabaya telah melakukan langkah antisipasi.
Agar tidak ada pasien COVID-19 yang melakukan isolasi mandiri secara diam-diam.
Kami dari Quest Hotel Sermo Surabaya sih.
Tidak menerima isolasi mandiri yang pertama yang kami perlu.
Sampaikan ya, terutama untuk yang terpapar COVID-19.
Nah, bagaimana penerapan protokol kesehatannya?
Tentunya kami sudah melakukan beberapa protokol kesehatan yang standar.
Yang pada umumnya sudah dilakukan.
Seperti cuci tangan,
Pengecekan suhu, hand sanitizer.
Dan kami kan juga sudah menerima sertifikat CHSE dari Kemenpar.
Dan untuk mengantisipasi adanya OTG atau tidak,
Mengikuti saran dari pemerintah Kota Surabaya.
Yaitu dengan meminta tamu yang stay lebih dari 3 hari atau 3 hari minimal.
Dengan hasil harus menunjukkan hasil PCR atau rapid antigen.
Ini kan kalau perwalian terakhir kalau nggak salah kan.
Dari Bu Risma sendiri kan.
Kalau untuk hotel itu paling tidak.
Kalau untuk tamu yang menginap lebih dari 3 hari.
Itu kan harus ada lampiran surat rapidnya.
Nah, itu kalau sekarang sih kita karena rapid sudah.
Kalau rapid itu kan apa ini?
Keakuratannya masih yang paling rendah ya.
Jadi kita sih sekarang minimal menanyakan ke tamu itu adalah hasil swab antigen.
Hingga tanggal 10 Februari 2021 terdata ada 20.469 kasus positif COVID-19 di Surabaya.
Sementara kasus kematian akibat COVID di Kota Pahlawan ini juga masih tinggi.
Mencapai 1.305 kasus kematian.
Tentunya penerapan 3T dari pemerintah tidak dapat berjalan maksimal.
Tanpa diimbangi dengan kepatuhan masyarakat dalam penerapan protokol kesehatan.